Buat suamiku tercinta.
Istrimu sudah membuatkan jus kesukaan.
Dihantar oleh perempuan yang sangat spesial.
Alias istri yang sangat spesial.
Pantas saja aku jatuh cinta sama dia dan takut kehilangan dia.
Itu rujak gua dimakan.
Rujak gua kok dimakan?
Abis nyomud datang ke dapur nggak pakai salam.
Jadi Surti teh kaget.
Rumah gue pakai salam.
Iya lupa, lupa nyomud.
Kok nyalahin gue sih?
Lagian juga kan nyomud teh sakit perut, kenapa makan rujak?
Maaf, ikhlaslah, ikhlas sok dimakan.
Asal lo tau ya.
Gue sakit perut itu cuma pura-pura. Hah?
Ih, nyomud.
Jangan pakai pura-pura.
Ingat sama itu tuh ntar.
Apa sih namanya tuh?
Ntar nyomud bisa sakit beneran.
Mau ngomong karma aja susah.
Lo bikin jus sana daripada gue marah sama lo.
Teh jus alpukat dibawa.
Cepetan ya, Surti.
Oke, buat kalian semua, kalian bisa memilih siapa yang akan jadi ketua klub anggota anak jalanan.
Ini.
Ya sekitar dua atau tiga nama lah.

Boleh, tuh biar adil tuh.
Jadi kita cewek-cewek siapin kertas aja buat pemilihan gimana?
yuk yuk yuk yuk
Yuk, yuk, yuk.
Boy, kita bertiga anak serigala ngajuin.

Kasih yang lain aja dulu kesempatan.
Kita kayaknya nggak bakal sering nongkrong di jalan ini nih, bro.
Gimana kita usulin Tristan jadi ketua?
Iya benar juga.
Lagian juga sekarang Tristan udah jarang latihan motocross bareng kita lagi.
Bener juga tuh.
Boy, gue calonin Tristan jadi ketua.
Iya betul, Boy.
Ada yang lain?
Ya Boy, kalau dari Warrior kita ngajuin lo buat jadi ketua anak jalanan.
Aduh, teman-teman sorry ya kalau gue sih kayaknya nggak usah deh.
Mendingan kita kasih kesempatan buat yang lain aja jadi ketua.
Kan gue udah pernah jadi ketua.
Gimana kalau Haikal aja yang kita calonin jadi ketua?
Masa ketua orang emosional sih?
Seharusnya kita kasih kesempatan buat Haikal.
Siapa tahu kalau Haikal jadi ketua.
Dia bisa belajar sabar dan bisa mengendalikan emosinya.
Iya, gue setuju pilih Haikal daripada Ian.
Siapa juga yang mau jadi ketua?

Udah lah, terima aja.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
Coba aja mimpin kita dulu di sini.
Ya, kalau teman-teman semua support saya sih.
Insya Allah saya siap deh.
Oke, sekarang kita punya calon tiga.
Haikal, Tristan, Mondi.
Dan sekarang mungkin kita langsung memilih aja kali ya.
Oke, sekarang kita mulai memilih. Yang cewek-cewek bagiin kertas sama pulpen-pulpennya ya.

Oke, kita baca ya semuanya.
Yang jadi ketua klub anak jalanan adalah Haikal.
Sekarang siapa yang jadi wakil ketuanya?
Mending yang lain aja, Kal.
Yang belum pernah kedapatan posisi.
Biar kasih kesempatan dulu.
Aku gak enak sama Abah.
Aku takut Abah marah sama aku.
Udah, kamu tenang aja ya.
Lagian kan aku juga anggota di sini. Iya juga sih.
Sekarang kita tinggal pilih siapa yang mau jadi sekretarisnya.
Boy, mendingan kita pilih dari cewek aja.
Iya, anak cewek siapa ya?
Nah, gimana kalau sekretaris itu kita pilih Reva aja?
Tuh Reva.
Eh, jangan, jangan, jangan.
Mendingan jangan gue deh.
Kan bentar lagi gue udah mau pindah.
Kalau misalnya gue pindah ntar gak ada yang ngurusin.

Yang masuk akal dikit gitu loh.
Masa bohong jadi sekretaris?
Sekalian aja nyuruh bawaan pakai rok mini.
Ya udah kalau gitu kita tunjuk aja langsung ya.
Ian jadi sekretarisnya gimana?
Aduh, sama hancur.
Gajinya nggak nih, Be?
Kan lumayan bisa buat beli bensin.
Kalau menurut gue sih kayaknya cewek aja deh.
Siapa yang udah biasa jadi sekretaris?
Ya udah, gue aja deh.
Gue udah biasa kok jadi sekretaris.
Semua ya.
Be.
Buat suamiku tercinta.
Istrinya sudah membuatkan.
Jus spesial dihantar oleh perempuan yang sangat spesial.
Alias istri yang sangat spesial.
Hah, masih bisa aja.
Kemanisan enggak kan, Mas?
Oh, jangan kemanisan, memang nggak boleh.
Banyak gulanya ya.
Nggak kemanisan, enak kan? Pas.
Bukan enak pas lagi nih namanya.
Udah malam begini tapi Reva belum pulang juga ya.